Pemerintah kembali memberikan bantuan dana kepada BPJS Kesehatan sebesar 5,26 triliun rupiah untuk mengurangi defisit tahun 2018.
Tahap pertama telah dibayarkan sebesar 3 triliun pada 5 Desember. Tahap berikutnya direncanakan cair pada 14 Desember.
Suntikan dana ini merupakan yang kedua kali setelah sebelumnya pemerintah menggelontorkan dana 4,99 triliun pada 24 September.
Total pemerintah telah memberikan bantuan dana sebesar 10,25 triliun rupiah kepada BPJS Kesehatan.
Meski demikian, proyeksi defisit arus kas BPJS Kesehatan berada pada angka 6.126 triliun.
Untuk tahun 2018 sesudah kita mencairkan 4,99, ternyata kan itu langsung habis disalurkan kepada rumah sakit-rumah sakit.
Kemudian muncul lagi persoalan bahwa defisit masih cukup besar di tahun 2017.
Dan oleh karena itu kami meminta kembali kepada BPKP melakukan suatu audit cepat untuk melihat tagihan yang muncul.
Dari apa yang disampaikan oleh BPKP, maka apa yang kami anggap bisa kita terima untuk sementara sebagai sesuatu yang justified.
Untuk kita membayarkan, yaitu sebesar 5,26.

untuk memuatkan sistem yang ber lance gelombang sekolahan kita tidak akan meminta yangichico dm ni handle granting dan

dari pt dpr
k sashar diactual masing masing